Anda kembali menyaksikan berita utama, Saudara. Tidak terima diberi surat teguran terkait lapaknya yang melanggar aturan pemerintah.
Seorang perempuan di Makassar, Sulawesi Selatan menampar polisi yang mencoba menenangkannya.
Perempuan yang menggunakan baju merah muda mengamuk dan langsung mengayunkan tangannya ke bagian pipi Aipda Edwin.
Yang bertugas sebagai Binmas yang berusaha menenangkannya.
Belakangan diketahui peristiwa itu terjadi di Jalan Sabutung Buntu, Ujung Tanah Makassar, Sulawesi Selatan.
Menurut keterangan polisi, petugas mencoba menenangkan pelaku saat pihak keluarga Ujung Tanah memberikan surat teguran ke pihak pemilik lapak.
Yang dianggap melanggar aturan karena menempel di pagar tembok milik PT Pertamina.
Namun yang bersangkutan malah tidak terima dan melakukan aksi kekerasan.
Akibatnya, pelaku langsung dibawa ke Mapolres Pelabuhan Makassar.
Untuk dimintai keterangan lebih lanjut. Dan ibu-ibu yang viral tersebut sempat merobek surat pemberitahuan.